Masih di layar demokrasi dan kita akan sedikit berbincang dengan Ketua Umum Pengurus Besar.
ID, Daeng Muhammad Fakih. Selamat malam, Pak Fakih. Selamat malam. Ya, Pak Fakih, ini ada kemudian
Kebijakan dari pemerintah untuk memberikan insentif kepada petugas medis, dokter, perawat.
Dan tenaga medis lain begitu dengan nominal tertentu untuk kawasan atau daerah yang memang.
Memiliki tanggap darurat. Bagaimana kemudian teman-teman IDI merespon ini, kebijakan ini, Pak?
Fakih. Ya, begini, yang pertama saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi yang sebesar-besarnya.
Kepada Bapak Presiden atas nama pemerintah memberikan insentif.
Kemudian juga Pak Gubernur Anies yang sudah juga menjanjikan insentif. Malah banyak pihak yang
Juga mendorong agar dokter nanti kalau misalnya sakit, meninggal, diberi asuransi dan lain-lain.
Kami sangat berterima kasih atas perhatian tersebut. Tetapi begini Mas, yang sebenarnya.
Paling kami tunggu-tunggu untuk perhatian itu sebenarnya bukan insentif. Saya rasa petugas kesehatan.
Dalam kondisi seperti ini mungkin tidak terlalu memikirkan insentif itu. Yang dipikirkan.
Sebenarnya sekarang dan kawan-kawan di lapangan sangat membutuhkan perhatian semua pihak, terutama.
Pemerintah itu adalah tersedianya alat pelindung diri bagi petugas kesehatan. Itu sekarang yang
Concern ditunggu-tunggu oleh petugas kesehatan. Oke, berarti amunisi untuk memerangi corona ini seperti
APD dan semua alat kesehatan itu memang belum tercukupi sampai saat ini? Ya, pemerintah sudah.
Lewat BNPB berusaha mendistribusikan, tapi masih dalam jumlah yang kecil dan kawan-kawan sekarang.
Banyak yang masih membutuhkan dan terbatas sekali di rumah sakit itu. Ya. Jadi apa yang
Apa yang menjadi prioritas sekarang untuk alkes-alkes ini, Pak Fakih? Kalau untuk tenaga.
Petugas kesehatan itu alat pelindung diri yang sangat ditunggu-tunggu. Alat pelindung diri ini.
Sampai sekarang alat pelindung diri ini masih belum tercukupi dengan baik. Kemudian ini sampai.
Berakibat kepada sosial nih. Jadi kawan-kawan perawat, kawan-kawan dokter, ini saya sudah mulai.
Mendapat laporan sudah diusir-usir oleh yang kebetulan kos begitu atau kontrak sudah diusir.
Diusir oleh yang punya rumah, yang punya kos. Karena khawatir sekali petugas kesehatan ini menularkan.
Ke keluarga yang ditinggalinya. Nah, ini harus ada keyakinan gitu bagi tenaga medis.
Ada keyakinan bahwa dia bekerja dengan baik, tetapi juga dengan aman. Masyarakat juga ada.
Keyakinan bahwa petugas kesehatan ini yang bekerja itu tidak tertular dan tidak menularkan.
Ke pasien atau masyarakat yang bertemu dengan petugas kesehatan. Oke, Pak Fakih. Langsung saja.
Saya konfirmasi ke Mas Dhani, ini dicurhatin langsung sama ID gimana, Mas? Ya, maaf ya tadi saya nggak.
Nggak jelas loh, Mas, itu suaranya saya nggak nyampe di saya. Ya, artinya kemudian IDI mengatakan bahwa.
Ketersediaan alkes termasuk APD, masker dan segala macamnya ini adalah prioritas paling penting, paling.
Utama saat ini. Bagaimana menjawab ini? Di awal tadi sudah saya sampaikan, dalam perencanaan ini.
Ini memang kita sudah menyiapkan ya APD. Tapi kan faktanya dengan kenaikan yang exponential rate.
Cukup tinggi ini, tentu ini kurang. Sehingga kita mencari opsi penambahan impor melalui donasi CSR.
Atau dengan kesiapan budget pemerintah, kita adakan ini. Nah, untuk mengadakan ini kan perlu proses waktu sehingga.
Yang ada kita distribusikan dulu. Yang belum cukup.
Kita datangkan nih. Ini dalam beberapa hari ke depan, ini datang lagi, masuk lagi APD untuk mencukupi kebutuhan-kebutuhan yang ada di daerah. Nah, ini komitmen pemerintah. Jadi kekurangan itu kita atasi dengan mencari solusi yang cepat dan
Taktis. Dan itu sudah kita jalankan dan mohon dimonitor dalam beberapa hari ke depan APD APD.
Yang sudah terdistribusi ini apa sudah betul on the track disampaikan ke daerah-daerah yang
Tanggap darurat atau belum. Nah, kalau belum, ya kita akan segera lakukan percepatan lagi. Oke.
Baik, baik. Terima kasih Mas Dhani. Kita berharap kemudian harapan-harapan baik ini segera.
Direalisasikan oleh pemerintah tentunya yang bertanggung jawab untuk terus memastikan bahwa.
Penanganan wabah corona di tanah air ini bisa semaksimal mungkin dan didukung oleh seluruh.
Aspek termasuk masyarakat itu sendiri. Mas Dhani terima kasih, Mas Hermawan terima kasih, Pak Fakih.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini bersama kita. Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama.
Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat tergantung kepada
Partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini. Saya Ferdi Ilyas, sampai jumpa.
di video selanjutnya